Polres Sumenep bersama Kodim 0927 dan Dinas Perhubungan Kabupaten Sumenep, Madura, Jawa Timur.
Membagikan 100 paket sembako berisi beras 5 kg kepada para nelayan.
Yang sedang melakukan aktivitas penangkapan ikan di perairan Pulau Plataran, Kecamatan Talanggu.
Kapolres Sumenep AKBP Dedi Supriyadi mengaku sengaja membagikan sembako di tengah laut.
Agar bisa bertemu langsung dengan para nelayan.
Sambil mensosialisasikan pentingnya menggunakan masker untuk mencegah penularan COVID-19.
Kami lakukan pembagian dan sambil menghimbau kepada masyarakat nelayan.
Bahwa gunakan masker dan selalu jaga jarak dalam rangka mencegah COVID-19.
Dan ini utamanya kita lakukan pembagian tersebut.
Untuk meringankan beban daripada masyarakat.
Yang saat ini kita ketahui.
Pandemi corona belum selesai.
Kita lakukan pendistribusian.
Kemarin sudah simbolis dilakukan sebanyak 10 ton beras.
Sejumlah nelayan sempat berusaha kabur saat didekati speedboat polisi.
Karena mengira ada operasi laut.
Mereka baru mendekat ketika polisi memperlihatkan bantuan yang dibawa.
Nelayan mengaku terbantu dengan pembagian sembako ini.
Dan berharap pandemi corona segera berakhir.
Kali mudah-mudahan coronanya cepat.
Pulang ke kampungnya.
Polres Sumenep telah menyalurkan sembako berupa beras sebanyak 10 ton.
Dari Kepolisian Republik Indonesia untuk masyarakat di Kabupaten Sumenep.
Yang tersebar di 27 kecamatan daratan dan kepulauan.
Ahmad Rahman, Sumenep, Madura, Jawa Timur.